Bimbinglah jiwa rapuh ini menuju tempat bahagia.
Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi.
Kamu sudah melahirkan seorang bayi laki-laki.
Saya tidak mau bayi itu, Bu.
Kasihkan saja ke orang.
Tidak mau, Gita.
Anak ini tidak bersalah.
Kamu jangan melampiaskan pada
Kamu akan menyesal.
Kamu harus bersabar.
Allah tidak akan memberi ujian.
Di luar batas kemampuan kamu.
Dan mohon ampun kepada Allah.
Jangan bicara seperti itu.
Yang sabar ya.
Lindungilah anak hamba kita.
Berilah ia petunjukmu.
Berikan hamba kesempatan.
Untuk bertemu kembali.
Dengan putri hamba. Gita, besok.
Gita. Pulanglah, Gita.
Kembalilah ke ibu dan keluarga kamu.
Mereka pasti merindukanmu.
Lagi pula sakitmu tambah parah dari hari ke hari.
Besok kontrakan ini akan habis.
Pasti yang punya rumah akan mengusir jika tidak segera pindah.
Kamu harus pikirkan itu, Nduk.
Berikanlah hambamu ini kekuatan dalam menghadapi semua cobaanmu, ya Allah. Aku sebut.
Ya Allah, kami kangen sama ibu.
Berikanlah ibuku keselamatan ya Allah.
Kami cuma ingin ibu ya Allah. Mengikuti kewajibanku.
Sucikan diriku. Kak, Allah denger gak?
Kalau kita doa.
Allah pasti dengar doa kita.
Dan insya Allah doa kita pasti dikabulkan sama Allah.
Kasih saya waktu satu bulan lagi, Pak. Saya lagi
Selain uang untuk bayar kontrakan rumah ini, Pak.
Hei, kamu sudah menunggak 3 bulan.
Dan sekarang rumah ini sudah ada penghuni baru.
Sekarang juga pergi. Cepat keluar. Ayo cepat keluar. Wah.
Tak luput dari.
Allah, ya Tuhanku.
Rapuh ini menuju tempat bahagia.
Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi
Segala puji bagi Allah Maha Kebangsaan Allah, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ibu.
Jangan pergi, Bu.
Adit mimpi apa sih?
Adit mimpi ibu pergi.
Dia nggak ngajak Adis.
Adit kangen ya sama ibu.
Iya, Eyang ngerti.
Besok kita cari ibu ke kota ya.
Hah? Lihat jalan dong.
Padamu bergantung. Kamu punya nyawa lebih apa? Jangan.
Kamu yang dulu ngaku pacarnya Mas Jody, kan? Kita?
Kamu jadi gembel ya?
Iya, Ma. Cepetan. Ah, sebentar. Nak.
Gita. Kamu Gita kan? Bukan, saya bukan Gita. Ya Allah, Gita. Kamu kenapa jadi seperti ini? Gita, ini
Ya ampun, Gita. Kamu jadi
Akhirnya aku jadi pengemis. Aku tidak tahu lagi apa yang harus aku lakukan.
Mungkin Allah menghukumku atas dosa-dosa yang telah aku lakukan, dah. Enggak, Git. Allah masih
Memberikan kamu kesempatan untuk bertaubat.
Allah Maha Pengampun. Kamu pulang ya, Git. Ibu kamu pasti bisa menerima kamu apa adanya.
Kasihan anak kamu. Jangan sampai dia hidup di jalanan. Enggak, aku nggak mau pulang dah. Kamu.
Harus pulang, Gip. Ingat sama Nisa dan Aditya. Kasihan mereka. Mereka sangat merindukan kamu.
Git, maafin aku ya. Aku nggak bisa lama-lama karena harus melanjutkan perjalanan aku.